Udah jam 2:30.
Bentar, Pak. Papa yakin gak sih kalau yang Papa lihat itu mirip Elsa? Kan Papa tahu sendiri.
Sabtu kemarin Elsa itu ada meeting di Cantika Skincare. Jadi kayaknya nggak mungkin kalau Elsa.
Harus ada di Serenity Hotel, Pak. Ya, semoga aja yang Papa lihat itu salah.
Pokoknya Papa minta sama kamu ya, jaga rumah tangga kalian tuh baik-baik.
Jangan biarkan duri-duri kecil itu merusaknya. Oke?
Ya Allah, perasaan aku jadi nggak enak. Apa Elsa sudah berbohong? Sepertinya saat pertemuan dengan Pak
Purnomo 2 hari lagi, aku harus tanyakan apa benar Elsa meeting dengan dia di hari Sabtu kemarin.

udah jam setengah tiga
Hari ini gue akan tahu sebuah kebenaran soal Rena.
Dan juga Andin.
Semoga gue udah siap untuk.

Semangat ya kerjanya.
Ya Allah, jantung gue berdebar kencang banget.
Gue gak nyangka hari ini benar-benar membuat gue cemas sekaligus takut.
Kamu bajunya kebalik ya?
Kamu kenapa sih, Mas?
Gak apa-apa, nanti saya sendiri aja.
Ada yang lagi kamu pikirin ya?
Kamu akhir-akhir ini lagi suka bengong loh.
Diajakin ngomong juga jawabnya apa.
Kamu lagi banyak pikiran.
Masalahnya bukan kamu sendirian, Mas.
Kalian berdua lagi kenapa sih?
Lagi capek banyak kerjaan kan.
Kamu kok masih pakai baju ini?
Ah, enggak mas, aku nggak ngajar.
Hari ini aku bisa anterin Rena ke sekolah.
Tolong periksa PR aku.
Oh iya sayang, maaf periksain ya.
Aku periksa PR-nya Rena dulu ya.
Gue cuma mengingetin lo aja.
Nanti jam 9 hasil DNA Rena bakal keluar.
Pokoknya lo harus cek email ya, bakal dikirim nanti.
Hasilnya keluar hari ini.
Kalau hasilnya keluar, kamu kasih tau mama ya.
Mama mau tahu. Oke? Ya. Hari ini aku.
Masuk lagi emailnya. Astagfirullah. Ya.